Tapi setidaknya aku nggak gangguin suami orang tuh.
Gak kayak kamu, wanita penggoda.
Ngapain kamu di sini?
Haris, Haris, tolongin aku.
Haris tuh perempuan gila itu dorong aku.
Aku cuma kasih dia pelajaran aja kok.
Ya abis dia ngegodain kamu sih.
Berapa hari yang lalu.
Kalau dia tuh udah gak kerja di sini lagi.
Jadi selama ini Riri tinggal di rumah orang tuanya.
Nyonya Riri.
Itu anak Haris.
Bayi yang dikandung Riri itu anak dari suamiku.
Setelah aku berhasil menyingkirkan Riri.
Terus ada perempuan lain merebut tempatku.
Gak ada yang boleh ngambil tempatku.
kamu dari mana
Kamu.
Mau dari mana?
Aku syuting seharian.
Kamu jalan sama perempuan itu kan?
Aku udah lihat semuanya, Riz.
Siapa perempuan itu?
Kamu seharian ke mana?
Kamu jawab dulu pertanyaan aku.
Kamu kenapa sih?
Aku tuh gak pernah berharga di mata kamu.
Apa yang kurang dari aku?
Semua aku lakuin buat kamu.
Aku abdikan diri aku sama kamu.
Tapi kamu gak pernah ada hati sama aku.
Tapi kamu gak pernah mencintai aku.
Kalau hidup aku hancur.
Maka hidup kamu juga harus hancur.
Aku tahu apa yang membuat kamu hancur.
Aku akan membongkar kebohongan kamu sama Riri ke Andi.
Dari mana kamu dapat ini?
Aku akan membongkar semuanya.
Biar Randy tahu.
Aku akan kirim ke Andi.
Biar kamu dimarahin.
Enggak, aku akan kirim Kandi.
Aku akan kirim ke Andi.
kamu bener bener tega melihat andi mati mak
Pak.
Kamu yang tega.
Kamu nyakitin aku terus.
Riz.
Kamu nggak tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Asal kamu tahu ya.
Karin tahu kalau Riri mengandung anak aku.
Dan dia juga mengancam aku.
Dia bilang dia bakal mengadu sama Andi kalau aku tidak mengikuti semua keinginannya.
Aku pikir aku gak terpaksa.
Kamu gak jauh beda sama dia.
kamu juga gak jauh
kamu juga gak jauh riz
Aku
Jadi dia ngancam Haris.
Dasar perempuan busuk.
Lu dari mana aja sih?
Kenapa sih, Mas? Kok panik gitu?
Bukannya gitu. Gue khawatir sama lo, takutnya terjadi apa-apa di jalan.
Lagian udah jam segini lu belum pulang.
Dari siang udah mati.
Chargerannya nah, gue taruh sini.
Lupa gue ambil kemarin.
Lobet dari siang, berarti Andi belum buka pesan dari Tanti barusan.
Udah lu tenang aja. Lagian juga gue gak apa-apa kok, Mas, baik-baik aja.
Deh, aku mau bersih-bersih dulu.
Ya udah istirahat lah.
Enggak, kamu janji dulu untuk ngejauhin Karin dan perempuan yang lain.
Bentar.
Kamu jangan bikin aku tambah emosi ya. Sekarang balikin.
Enggak, kamu janji dulu.
Enggak. Enggak, Riz. Enggak.
Haris, kamu bisa hapus pesan itu. Tapi foto Riri masih aku simpan.
Dan aku akan kirim ke Andi kapan pun aku mau.
Aku kasih tahu sama kamu ya. Kalau sampai kamu bocorin ke Andi dan Andi kenapa-napa, kamu bukan aja berurusan sama
Aku.
Tapi kamu bakal berurusan sama mama.
Kamu tahu kan, Andi itu anak kesayangannya mama.
Kalau sampai Andi kenapa-napa gara-gara kamu, Mama gak akan maafin kamu.
Gak mau ngejauhin Karin. Biar aku sendiri yang berhadapan dengan dia.
Jauhin suami aku.
Tanti, Haris itu dari dulu udah pacar aku.
Iya, tapi sekarang dia sudah punya istri.
Harusnya kamu tahu diri dong.
Ngapain kamu ganggu suami orang? Hah?
Kamu salah, Tanti. Bukan aku yang ganggu Haris.
Ya emang kita berdua sama-sama cinta aja.
Kamu yang rese gangguin suami orang.
Loh, kok kamu malah nyalahin aku sih?
Ya nggak salah dong kalau suami kamu suka sama aku, nggak sama kamu yang kampungan kayak gini.
Sembarangan kamu kalau ngomong.
Kamu berani ya dorong aku?
Iya, aku berani. Kenapa?
Hah? Aku emang kampungan, tapi setidaknya aku nggak gangguin suami orang tuh.
Gak kayak kamu, wanita penggoda.
Tiga.
aku berani aku berani
Panti. Haris.
aku berani aku berani
aku berani aku berani
aku berani aku berani
aku berani aku berani
Ngapain kamu di sini?
Haris, Haris, tolongin aku. Haris tuh perempuan gila itu dorong aku.
Enggak, aku cuma kasih dia pelajaran aja kok.
Ya abis dia.

Gini.